Dan kita bisa lihat area sekitar istana ada antusias yang sangat luar biasa dari masyarakat sekitar.
Oke, ini dia wajah-wajah para pembalap yang sudah membuka helmnya dengan menggunakan racing suit.
Dan pakaian ini yang akan dipakai mereka untuk balap nanti di Mandalika Street Circuit.
Oke, dan kita lihat juga para pembalap sudah mulai memasuki di bagian beranda Istana Merdeka, bagian depan tepatnya.
Ada 20 pembalap dan yang menarik ada dua nama dari Indonesia, yaitu Mario Aji, pembalap Moto3 asal Indonesia, dan Veda Ega Pratama, pembalap Idemitsu Asian Talent Cup asal Indonesia juga.
Dan ini adalah motornya.
Oke, luar biasa sekali.
Oke, para pembalap masih berjalan.
Kita bisa melihat itu ada Marc Marquez yang cukup santai, cukup relax.
Dengan senyumnya yang pasti nanti akan menghibur para penggemar dari MotoGP di akhir pekan nanti pastinya.
Dan kita lihat kali ini langsung disambut oleh Bapak Presiden kita, yaitu Bapak Joko Widodo.
Oke, para pembalap langsung disambut oleh Pak Presiden Joko Widodo. Ya.
Ada 20 pembalap didampingi oleh
CEO Dorna dan Managing Director dari Dorna tentunya.
Suasana yang begitu hangat.
Kita bisa melihat ada ramah tamah yang sangat luar biasa.
Di depan tadi ada CEO Dorna yaitu Carmelo Ezpeleta.
Yang sedang ngobrol bersama dengan Presiden Republik Indonesia, itu Bapak Joko Widodo.
Dan didampingi oleh Dorna Managing Director yaitu Carlos Ezpeleta.
Oke, dan kita bisa melihat managing director dari Dorna yaitu Carlos Ezpeleta.
Sedang mengenalkan satu persatu pembalap yang hadir di pagi hari ini.
Suasana begitu akrab, suasana begitu hangat.
Terlihat senyum yang sangat luar biasa dari para pembalap.
Mereka begitu nyaman datang ke Indonesia.
Ini luar biasa sekali.
Gracias.
Ya, yang tadi saya informasikan kepada Anda-Anda yang sedang menyaksikan acara ini.
20 pembalap yang hadir di Istana Merdeka.
Pembalap MotoGP, 2 pembalap Moto2, 1 pembalap Moto3, 1 pembalap IATC atau Idemitsu Asian Talent Cup.
Dan khusus untuk pembalap Moto3 dan satu pembalap dari IATC berasal dari Indonesia.
Oke, kita bisa melihat Presiden sedang beramah tamah dengan para pembalap yang sudah hadir.
Pemandangan yang luar biasa sekali.
Dan kehadiran para pembalap MotoGP di Jakarta sebelum berlomba di Mandalika.
Ini merupakan bentuk apresiasi atas kerja keras pemerintah Indonesia dalam mempersiapkan MotoGP di Indonesia.
Dan nama-nama pembalap yang pasti sudah tidak asing di kalangan penggemar MotoGP tanah air.
Di antaranya ada Marc Marquez, kemudian ada Pol Espargaro, Alex Rins,
Ini adalah Marc Marquez yang hampir tiap tahun datang ke Indonesia.
Senyum yang sangat luar biasa.
Oke, dan iring-iringan pada pagi hari ini saya juga ingin informasikan kepada Anda yang sedang menyaksikan tayangan ini.
Iring-iringan pada pagi hari ini dimulai dari depan Istana Merdeka dan akan finish di Bundaran HI.
Dan saya juga ingin menginformasikan bahwa MotoGP Mandalika merupakan seri kedua.
MotoGP 2022 setelah pada 4 dan 6 Maret lalu digelar di sirkuit internasional Losail, Qatar.